Saudara Ketua KPU Hasyim Asy'ari pun meminta maaf kepada petugas KPPS yang terpaksa menggunakan telepon genggam pribadi untuk proses rekapitulasi surat suara pemilu.
Hasyim menyebut negara memang belum mampu untuk menganggarkan pembelian HP untuk KPPS selama melakukan proses rekapitulasi dengan Sirekap.
Hal ini disampaikan oleh Hasyim setelah mendengar keterangan dari saksi pengembang Sirekap dari ITB.
Hashim pun berterima kasih pada anggota KPPS yang bersedia meminjamkan handphonenya untuk keperluan negara.
Pasalnya KPU belum atau saudara pasalnya dalam memindai formulir C hasil masih menggunakan HP masing-masing petugas KPPS.
Karena kualitas kamera HP yang berbeda, menurut Hasyim menjadi masalah utama anomali pada tampilan web dengan formulir C1.
Yang kedua, kami ucapkan terima kasih kepada anggota KPPS yang telah berpartisipasi dan bersedia meminjamkan handphonenya untuk keperluan negara.
Karena negara belum mampu membelikan handphone AKPPS untuk melaksanakan Sirekap ini. Terima kasih.
Selain itu, saudara, setelah sempat ditegur karena tertidur, Ketua KPU Republik Indonesia Hasyim Asy'ari kembali kena sindir dari Ketua Mahkamah Konstitusi.
Kali ini karena Hasyim Asy'ari terlambat menghadiri sidang.
Saat Suhartoyo membuka sidang sengketa Pilpres di gedung MK pada pukul 8 pagi hari ini, Hasyim terlihat belum hadir.
Ketua MK lalu menanyakan keberadaan Hashim kepada komisioner KPU yang telah hadir.
Suhartoyo pun lalu mengingatkan jika kehadiran Ketua KPU penting karena hari ini agenda sidang dengan mendengarkan keterangan saksi dan juga ahli dari KPU dan juga Bawaslu.
Pak Ketua nggak hadir.
Di dalam perjalanan yang mulia.
Baik, nanti ini penting karena kan yang menghadirkan untuk pembuktian KPU dan Bawaslu kan dicatatkan pagi ini.